Siapa tak kenal buah rambutan?
Buah tropis yang memiliki bentuk bulat dan berambut serta rasa segar di dagingnya.
Nah, kalau kelapa sawit juga pasti sudah banyak yang tahu ya.
Tanaman nyur yang sejak dahulu menjadi andalan ekspor Indonesia.
Lalu, apa hubungannya?
Rambutan dan kelapa sawit mungkin tidak cocok dipadukan.
Menjadi resep makanan baru.
Tapi bagian lain dari pohonnya seperti ranting dan tulang daun.
Bisa dimanfaatkan menjadi bahan dasar tas yang ramah lingkungan.
Kota Binjai di Sumatera Utara dijuluki sebagai kota rambutan.
Setiap tahunnya di kota ini ada 2.000 ton lebih rambutan.
Yang siap dipanen dan dipasarkan.
Potensi ini menginspirasi Muhammad Akhyar Al-Fahri.
Untuk memanfaatkan ranting pohon rambutan menjadi produk tas eco friendly.
Usaha ini berawal saat ia mengikuti Pekan Kreatif Mahasiswa di tahun 2000.
Jadi itu memang aneh.
Tapi di mana saya yakin ketika itu meyakini rekan-rekan tim saya juga.
Di mana pokoknya kita harus buktiin kepada orang-orang.
Mengubah mindset orang bahwa ini bisa sesuatu yang bernilai.
Masih di Sumatera Utara, di Kabupaten Deli Serdang.
Perajin lainnya, Febri Yunarta, juga memanfaatkan serat alam.
Dan berinovasi dengan memanfaatkan tulang daun pohon kelapa sawit.
Atau lidi untuk dijadikan tas.
Di bawah brand Kribras, awalnya Febri terlebih dahulu.
Membuat produk dari sabut kelapa seperti miniatur serta lukisan dan kaligrafi.
Nah, tipikal saya orang yang lebih menyukai suatu tantangan tersebut.
Dan akhirnya saya coba olah dan jadilah sebuah produk dalam bentuk tas.
Keduanya memadukan bahan eco friendly dengan kulit sapi asli.
Proses pembuatannya pun sederhana.
Tidak membutuhkan waktu yang lama.
Saya ingin mengangkat, jadi ada tiga komponen dalam tas tersebut.
Ada lidi, ada kulit, dan ada kayu palet.
Nah, lidi saya ingin mencitrakan bahwasannya ini adalah produk yang eco-friendly.
Sementara kulit ini akan mencitrakan bahwasanya produk ini adalah eksklusif.
Nah, sedangkan untuk kayu palet, saya ingin mencitrakan kesan eksotiknya.
Bahan-bahan dasarnya kita memakai kayu pinus sebagai alasnya.
Kemudian ada kayu jati, ada rambutan, ada sawo juga.
Nah, tapi kita lebih penekanannya di rambutan.
Karena kita mau angkat lokalnya nih.
Nah, kita mau ubah sampah ini bernilai.
Jadi ranting inilah kita olah menjadi suatu produk.
Febri dan Alfahri selama ini mengandalkan media sosial seperti Instagram dan Facebook untuk memasarkan produknya.
Namun sayang, sejak pandemi COVID-19 mewabah di Indonesia, penjualan mereka menurun.
Keduanya harus memutar otak untuk bertahan.
Namun, harapan untuk bertahan di tengah pandemi selalu ada bagi Alfahri dan Febri.
Febri dan Alfahri pun mengikuti program Beli Kreatif Danau Toba.
Keduanya merasakan banyak manfaat dari program yang digagas Kementerian Pariwisata dan Ekonomi Kreatif ini.
Latihan yang diikutin seperti manajemen keuangan, kemudian pembukuan, kemudian bagaimana mengelola tim.
Kemudian ada juga pemasarannya, bagaimana digitalisasinya.
Jadi hal-hal yang emang berbau yang seperti sekarang kita nggak boleh mengeluhkan, tapi kita mencari sebuah solusi dari sebuah permasalahan. Nah,
Dan yang paling bagusnya kalau menurut saya di program BKDT yang kemarin itu ada support dari Kemenparekraf, yaitu berupa free ongkir, gratis ongkir.
Berkat beragam kemudahan dan bantuan yang dirasakan dari program BKDT.
UMKM milik Alfahri dan Febri pun mengalami penambahan omset. Penjualan pun kian meluas.
Febri dan Alfahri berharap melalui UMKM yang mereka dirikan dapat membuka lapangan kerja dan membantu perekonomian masyarakat sekitar di masa pandemi.
Harapan saya produk yang saya lansir, produk yang
Khusus untuk fashion craft berupa tas lidi dengan brand Kambia ini bisa menjadi kebanggaan masyarakat Indonesia ke depannya.
Dan bisa diterima oleh masyarakat di luar negeri nantinya.
Pekerjaan pastinya, yang di mana kita pingin di sini juga banyak anak-anak putus sekolah juga, kita pingin mereka mempunyai skill ataupun keterampilan.
Membangun ekonomi Indonesia pastinya.
Kemudian bisa bermanfaat untuk orang banyak juga.
Bisa berkontribusi untuk lingkungan sekitar di mana kita mengolah limbah menjadi sebuah nilai.
Bermodalkan kreativitas, Febri dan Alfahri berhasil memanfaatkan serat alam yang terbuang menjadi produk bernilai jual tinggi.
Bantu Febri dan Alfahri.
serta jutaan pelaku umkm
Jutaan pelaku
Umkm lainnya.
Untuk bertahan di tengah pandemi.
Dengan beli kreatif lokal dan bangga buatan Indonesia.